Selamat datang ke kantor saya.
Kamu udah siap kerja dengan saya?
Sudah, Pak, saya sudah siap.
Mulai hari ini saya akan menemani Bapak di perusahaan.
Aku pasti akan lindungi mama.
Dari siapa pun yang akan mengganggu mama.
Aku pasti akan lindungi.
You. That's very
terima kasih anak saya
serah hati ya
You, my son.
Kita siap-siap.
Nanti Rena telat.
Kemarin dari apartemen itu.
Kamu sama siapa sih?
Itu Catherine, Ma. Dia itu adiknya sahabat Pak Al. Terus hubungannya kamu sama dia apa?
Nggak ada apa-apa.
Iya, jadi dia tuh yang nemuin dompet aku yang hilang, mah.
Terus dia ke sini buat nganterin dompetnya.
Nah, pas dia tahu kalau aku mau ke rumah Pak Al.
Dia juga ikut karena dia juga diundang, Ma.
Beneran kamu gak ada hubungan sama dia?
Yaudah deh, aku berangkat dulu.
Takut telat.
Dia itu jodohnya Randy.
Soalnya aku kok itu kan udah pengen banget punya mantu.
Tapi siapa pun dia, Kiki.
Ataupun Catherine tadi yang dia bilang.
Semoga dia jodoh yang terbaik buat Randy.
Kok kamu ada di sini?
Aku bikinin kue buat Mas Randy.
Gak tau sih, semoga Mas Randy suka.
Dalam rangka apa ya?
Ya buat kamu lah.
Biar kamu tahu aku bisa bikin kue.
Yang waktu itu aku bilang.
Aku kan sekarang kerja sama perusahaan Nino.
Dan kita harus menjalin hubungan baik sama klien.
PT Aldebaran Sejahtera kan salah satu klien kita, jadi.
Tapi kan padahal nggak usah repot-repot dong.
Enggak kok, enggak repot sama sekali.
Ya udah kalau gitu.
Semoga suka ya.
Kalau saya bawa ke atas, terus disimpan di atas.
Saya bawa kantor aja deh.
Kamu udah siap?
Aku harus siap.
Ayo kita masuk kantor kamu ya.
Maaf Pak, tadi kancingnya salah lubang tapi udah saya benerin.
Oh ya Pak, ini saya mau ke sekretaris Bapak.
Untuk ambil berkas-berkas yang mau saya
Bacain. Iya.
Jadi saya tinggal sebentar nggak apa-apa ya, Pak?
Ya, silakan, silakan.
Siapa bos? Ada tugas buat Uya.
Hari ini kamu bekerja harus lebih keras ya.
Kalau ada yang mencurigakan langsung laporan ke saya.
Selamat pagi, Pak.
selamat pagi riana
Selamat pagi, Rena. Pagi.